Bermula dari rasa bosan kala mengemudi, Wendy Meliana Leo atau kerap dikenal sebagai Wendy Walters
Membulatkan tekad untuk membeli boneka yang dapat menemaninya di mobil pada 2019 lalu.
Sebagai pencinta horor, maka boneka yang ada dalam benak perempuan 25 tahun ini adalah boneka dengan rupa menyeramkan.
Boneka Anna yang terinspirasi dari film horor Annabelle adalah boneka pertama yang Wendy beli.
Mereka benar-benar ngegambar sendiri pakai tangan dan itu tuh benar-benar detail banget.
Jadi kayak di situ aku langsung suka aja sih sama art dari boneka begini gitu.
Kini ke-13 boneka yang dibelinya dengan variasi harga 2 hingga 8 juta rupiah ini turut diberikan tempat di media sosial.
Pengikutnya pun tak main-main, yakni mencapai 83 ribu.
Wendy menegaskan tujuannya mengoleksi hanyalah sekedar hiburan.
Maka ketika tak sengaja membeli boneka yang dinilai beberapa temannya memiliki arwah,
Ia pun langsung meminta bantuan agar bonekanya tak berkaitan dengan hal-hal mistis.
Aku bilang kayak, "Eh, boleh tolong ngeliatin nggak sih boneka gue ini tuh ada isinya nggak sih?" gitu.
Akhirnya dari rata-rata 10 temanku yang tanya, 10 semuanya bilang ada gitu, dan mereka mendeskripsikan hal yang sama.
Nah, di situ aku mulai kayak, oke, I don't want this.
Terus aku kontak salah satu kenalan aku yang di Bali.
Dia kebetulan memang kolektor spirit doll.
Terus kayak aku minta dia kayak bisa nggak tolong untuk suruh diambil gitu.
Jadi kayak lo yang adopsi aja, soalnya gue nggak mau gitu.
Berbicara soal koleksi boneka, ada sebuah fenomena unik di kalangan selebriti tanah air.
Mereka mengadopsi boneka arwah atau spirit doll.
Tak hanya sekedar diajak bermain, boneka-boneka ini juga dibelikan baju dan aksesoris hingga tidur di keranjang bayi.
Tujuan mengoleksi boneka jadi salah satu hal yang disoroti Ketua Bidang Studi Psikologi Universitas Indonesia, Rosemini.
Ia menjelaskan kolektor boneka atau benda apa pun harus tahu terlebih dahulu tujuan mengoleksi.
Sehingga tak menimbulkan reaksi berlebih dengan objek itu.
Mengatakan bahwa untuk
Menyalurkan kasih sayang dan sebagainya. Ingat, ini nggak bisa.
Karena dia sepihak, kita yang akan memberikan.
Dia nggak akan bisa bereaksi.
Kalau misalnya berempati itu akan terjadi kalau ada interaksi antar manusianya.
Ada satu dengan yang satu lagi.
Ya, kalaupun sayang kepada benda itu, iya boleh.
Tapi dirawat, dibersihkan, tidak berdebu, seperti itu.
Tapi nggak ada attachment.
Nggak ada attachment.
Jadi kalau yang dikatakan itu ada attachment itu awas.
Itu udah imajinasi.
Tak ada yang salah dengan mengoleksi boneka atau benda apa pun yang dapat menambah kadar bahagia dalam diri.
Namun Rose mengingatkan kemampuan membedakan realitas dan imajinasi harus terus dijaga.
Agar tak berujung pada halusinasi.
Diana Valencia, Akun Coro, Jakarta.